Kapan ya Mongol bisa hidup seneng? Kan gue pengen juga ngebahagiain ayang.
Beb Markona. Perasaan hidupku belangsak banget dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ngagetin aja lu kayak petasan cabai rawit tau nggak?
Kayaknya ngelamun baik, belum dikopiin ya? Bukan belum dikopiin. Terusnya? Belum diwedang jahein.
Tenang Sultan, ada Paman Maung Meong, paman yang beresin. Ah, kenapa jadi Paman Maung Meong yang
Beresin manual. Kan Paman Maung Meong kan punya ilmu. Bener nggak? Ya kan?
Yaudah kalau gitu paman pakai jurus aja dah.
Meong mau pergi dulu.
Benar Pak Kiai, Boim Go Internasional tidak mengenal kata-kata berbohong.
Kelas kotor, Bi. Kelompoknya Sultan gak ngerjain tugasnya.
Bener kan pakai omongan Boim Go Internasional? Fakta, fakta, dan fakta.
Karena apa? Boem tidak pernah sombong. Boem rajin menabung.
Dan yang paling penting, Apa tuh, Bos? Boim selalu jujur.
Katanya kotor. Itu bersih. Bersih banget malah.
Tadi kotor. Iya loh, Pak Kiai. Tadi itu kelas bau, kotor, berantakan banget. Iya, Bi. Tadi kelasnya.
Kotor banget. Iya, tadi kotor. Tapi kok bisa bersih sih? Ya mungkin Sultan udah bersihin kelasnya tadi.
ya ya gomploe juga dancing hari ini mantap
apa lagi gentung gentung bikin allah pakai
Nggak apa-apa, yang penting kelasnya bersih.
Ya udah, anak-anak, kalian semua masuk ke kelas kecuali Boim dan Sinyo. Boim, Sinyo ikut saya.
Ke mana Pak Kiai? Beli jajan. Jajan ya? Assalamualaikum. Menikmati. Hawa-hawa Boem Go Internasional.
Panas ini, panas banget ini. Ih, iya bos, kayaknya dia aneh deh. Eh bos, kita ikutin aja Pak Kiai. Siapa tahu.
Dijajanin. Ayo, ayo, yuk. Perut Mongol lapar banget nih. Mana sih makanan? Ah, ih, ngeri. Ini ucat ya. Makanan nih. Wah, pucuk dicinta ulam pun tiba.
Tahu kagak bulet, digoreng kagak dadakan.
Knalpot bocor datang. Ayang Beb Markona. Lu emang bener-bener.
Kebangetan ya bang. Ini masakan baru aja mateng, belum juga dihidangin.
Ayang Beb Markona. Perut.
Bang Mongol lapar banget. Gue belum makan dari 1901. Kalau lu lapar makanya kerja, kerja, kerja, cari duit. Lu tuh ya, kalau ngomong seenak lu aja.
Gue tuh berusaha nyari kerjaan cuma gak pernah dapet. Jadi YouTubers gagal.
Selebgram gagal, ikut pilkada juga gagal, tau gak lo?
Makanya berusaha dong, berusaha lebih giat lagi.
Gue udah berusaha, keringet gue udah bercucuran. Lu tuh harus perhatian sama gue.
Ih, lu mah ngomong doang. Usaha, kerja. Oke, mulai sekarang kita rubah. Lu kerja di luar, gua di rumah.
Baik kalau begitu.
Lalu ngapain di rumah?
Hah? Ngepet dong.
Kok Sultan jadi kangen mama ya?
Sultan pengen pulang, mah.
Sultan, kenapa kau gundah gulana? Ah?
Kau kan masih punya sisa permintaan.
Masih ada sisa permintaan, sayang kalau tidak dimanfaatkan.
Sultan tuh lagi kangen mama.
Pengen pulang.
Itu soal gampang, soal kecil, Sultan.
Tinggal kedep gitu, langsung nyampe.
Dia muncul nih tikus got.
Kalau kamu mau pulang, mending ikut sama Paman Maung Meong aja.
Jangan sama dia.
Aduh, jangan mau Sultan, mendingan aku aja. Ngapain sama dia?
Bentar ya, Paman mau meong siapin kendaraannya dulu.
Yang tidak menjadi ada.
Iya, dia ada karpet juga.
Wah, jangan-jangan ini pinjam di Tanah Abang.
Makin jatuh lagi.
Awas kau Sultan.
Kau juga keong racun.
Pakai ngajak Sultan.
Mentang-mentang gue punya karpet.
Ntar ku balas juga kau.
Sembarangan aja.
Aduh.
Pusing kepala aku.
Aku dibikin pusing sama tuh gelang.
Aduh, pikiranku jadi buntu.
Eh, si Sultan.
Aku akan mengejarnya.
Sapu ajaib datanglah.
Kok nggak datang sih?
Jangan-jangan dia lagi boci.
Di mana di kau?
Lemot banget sih.
Aku di sini.
Kamu mau aku jadikan tusuk sate?
Mana itu Sultan?
Paman, apa sih?
ada yang ngejar kita
Jangan lari kau.
Dia mau ngajakin trek-trekan, mau ngajakin balapan.
Sama siapa itu? Eh?
Aku nggak bakal takut.
Sama sendok obat aja takut.
Tidak menjadi.
Pisang untuk paman.
Bukan buat paman.
buat mau tau buat siapa
Buat dia nih.
Ini ikan kesukaanku.
Karena Icang banyak vitaminnya.
Mamam tuh pisang.
Emang enak lu.
Kena.
Gara-gara tiang gelondongan.
Kenapa you tidak mau minggir?
Ada kembang api.
Ada kembang api.
Kapan ya Mongol bisa hidup seneng?
Kan gue pengen juga ngebahagiain Ayang Beb Markona.
Perasaan hidup gue belangsak banget dah.
Ngagetin aja lu kayak petasan cabai rawit tau nggak?
Kayaknya ngelamun baik.
Belum dikopiin ya?
Bukan belum dikopiin.
Itu minuman.
Dari dulu hidup susah terus.
Kagak pernah seneng-senengnya.
Bang Mongol kan pengen sekali-sekali gitu ngerasain jadi orang kaya.
Ya gimana mau hidup seneng?
Kalau cari duit itu dengan cara yang haram.
Ya terus gimana caranya, Kentung?
Kunci hidup senang tuh gampang, Bang.
Cari rezeki yang halal, terus rajin sedekah.
Eh, telur kroto.
Kecil dong.
Lu tuh enak ya kalau ngomong ya.
Gua itu uang dari mana sedekah?
Hidup gua aja susah.
Kalau sedekah itu nggak perlu banyak.
Nanti Allah akan melipat gandakan yang orang rajin sedekah.
Sekarang gini dah.
Bang Mongol punya duit berapa?
Uang Bang Mongol cuma ada 10.000.
Gak perlu.
Boleh tuh disedekahin.
Kalau gitu Bang Mongol mau sedekahin ini uang 10.000.
Apa lagi sih?
Bang Mongol mau sedekah ini uang.
Orang yang mau sedekah itu gak perlu jauh-jauh.
Yang deket dulu yang diutamain.
Oh, jadi begitu.
Yaudah kalau gitu.
Sekarang dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim.
Akan sedekahin ini uang 10.000.
Makasih, Bang.
Bang Mongol sendiri.
Karena Bang Mongol paling dekat dengan diri sendiri.